Electronic dance music atau musik elektronik semakin lama semakin digemari masyarakat Indonesia maupun dunia.
Yang unik, ada beberapa nama yang menonjol dan muncul di beberapa chart secara bersamaan.
Di antaranya adalah DJ Snake, Major Lazer, Mo, hingga The Chainsmokers.
Lalu apa kira-kira yang membuat nama-nama ini berkibar di berbagai chart musik dunia?
Yang pertama adalah kolaborasi antara musisi electronic dance music dengan musisi atau solois yang lebih dulu terkenal.
Contohnya, Major Lazer dan Mo yang berkolaborasi dengan Justin Bieber dalam lagu Cold Water.
Ataupun DJ Snake yang berkolaborasi dengan Aluna George.
Tren ini lama-kelamaan ikut berubah.
Dari yang musisi elektronik menempeli solois atau juga band terkenal.
Saat ini justru DJ atau musisi elektronik yang ditempeli oleh solois baru agar mereka bisa terkenal.
Berikutnya, musisi elektronik rajin memproduksi lagu-lagu yang mudah dinyanyikan.
Jika dulu EDM identik dengan dentuman musik saja,
Saat ini penggemar musik elektronik menginginkan lagu-lagu yang juga bisa ikut dinyanyikan.
Contoh paling mudahnya adalah lagu Selfie yang membuat karir The Chainsmokers naik.
Kedua lagu ini memiliki lirik yang berulang-ulang.
Lalu juga mudah diingat, ini adalah senjata agar lagu-lagu tersebut terus didengar.
Berikutnya adalah kemunculan Millennial Whoop.
Millennial Whoop adalah deretan melodi spesifik yang biasanya diikuti dengan kata-kata sederhana.
Yang muncul pada bagian ref dan membuat orang terus ingat akan lagu tersebut.
Millennial Whoop ini juga sudah dipakai oleh musisi elektronik lokal seperti Dipha Barus featuring Kalula dengan No One Can Stop Us.
Atau pada lagu Middle milik DJ Snake featuring Bipolar Sunshine.
Itulah dia Millennial Whoop.
Millennial Loop ini disebut-sebut banyak media luar negeri menjadi kunci sukses musisi elektronik bisa terus berjaya.
Dan musiknya terus didengarkan sampai sekarang.
Trik yang sama sebetulnya bisa dipakai oleh musisi dalam negeri.
Tinggal bagaimana musik dalam negeri dikombinasikan dengan selera pasar musik dunia.

Juga melakukan promosi yang menarik agar musik elektronik dalam negeri bisa terkenal di dunia.